Berdasarkan data yang dihimpun oleh Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini,
Minggu 25 Oktober 2020 terdapat penambahan kasus sebanyak 3.732 kasus.
Sehingga total kasus COVID-19 di Indonesia sebanyak 389.712 kasus.
Kemudian penambahan kasus sembuh adalah sebanyak 4.545 pasien.
Sehingga total kasus sembuh sebanyak 313.764 pasien.
Sementara itu kasus meninggal dunia sayangnya bertambah 94 orang.
Sehingga total pasien yang tutup usia menjadi 13.299 kasus.